Kok nggak ada bekas-bekas jenazahnya, Bu?
Kami sudah menggali sedalam ini.
Harusnya sudah kelihatan tulang-tulang.
Dan kain pembungkusnya, Bu.
Tapi ini nggak ada apa-apanya, Bu.
Maksudnya nggak ada apa-apa ya?
Sebenarnya ini yang dari dulu pengen saya bilang ke kamu.
Anak kamu gak dimakamkan di sini.
Kuburan ini kosong.
Ya terus kalau kosong.
Jenazah Nindi ada di mana?
Anak kamu gak dikubur di sini.
Anak kamu gak ada di sini.
Ya terus di mana?
Terus di mana, Mas?
Kamu tenang dulu.
Terus Nindi ada di mana?
Jenazah Nindi ada di mana?
Saya jelasin dulu sama kamu.
Kamu tenang ya.
Mas Randy, kenapa bisa begitu sih?
Dengerin saya.
Ibu Andin mengalami pendarahan.
Dengan berat hati saya sampaikan.
Kalau janin dalam kandungan Ibu Andin.
Tidak bisa diselamatkan.
Kamu berantem sama Andin?
Andin udah cerita sama.
Katanya kamu menghalangi Andin.
Untuk mindahin makam Nindi.
Lagi-lagi ku terpaksa bohongin mama.
Kandungan Andin tuh kan lagi.
Ya mama tahu lah.
Sampai Andin itu sehat.
Dan kandungannya kuat.
Masa sabar aja nggak bisa?
Aku cuma minta itu kok, Ma.
Karena hal-hal seperti ini tuh.
Bisa mengurus emosi.
Dan psikisnya Andin.
Kalau memang menurut kamu gitu.
Ya, kamu harus kasih pengertian yang baik ke Andi.
Jangan pakai emosi.
Kasian istri kamu sedang hamil.

Orang lagi hamil tuh lebih sensitif.
Mama tahu maksud kamu pasti baik.
Yaudah, yuk makan.
Keluar, semua udah nunggu kamu.
Nggak boleh gitu.
Semua sudah nunggu kamu di ruang makan.
Kalau kamu gak makan nanti sakit.
Come, yuk. Udah.
Gini kok masih dipaksa.
Jangan marah-marah dong sama mama.
Mama kan jadi sedih.
Kalau papa salah.
sampai jumpa mama